Selasa pagi, ratusan warga tampak memadati kawasan sekitar Kelenteng Wihara Dharma Bakti Petak 9.
Kelurahan Glodok, Kecamatan Taman Sari, Jakarta Barat.
Kericuhan dan aksi saling dorong sempat mewarnai proses pembagian angpau oleh jemaat.
Setelah melakukan sembahyang di wihara.
Selain dari dalam kota, banyak warga yang datang dari luar kota.
Mereka sengaja datang untuk mendapat angpau dari jemaat yang merayakan Imlek.
Pembagian angpau yang menimbulkan kerumunan di lokasi.
Membuat petugas Satpol.
PP dan P3S Suku Dinas Sosial Jakarta Barat.
Tidak dapat berbuat banyak lantaran membludaknya jumlah penyandang.
Masalah kesejahteraan sosial di lokasi.
Pertunjukan seni barongsai pada perayaan Imlek 2573 di Kelenteng Hok Sian Kiong.
Kota Mojokerto Selasa siang terpaksa dihentikan dan dibubarkan oleh Satgas COVID-19.
Hal ini dilakukan karena banyaknya pengunjung.
Berdatangan dan menimbulkan kerumunan.
Seperti kita lihat tadi bersama bahwa kegiatan perayaan Imlek tahun 2022 di Kota Mojokerto ini.
Kita laksanakan secara pembatasan secara ketat sesuai dengan prokes.
Khususnya dalam batasan pertama adalah jumlah yang masuk warga, masyarakatnya.
Kemudian juga waktu, kemudian kegiatan dilakukan.